Ini sudah ada mobil-mobil dan juga motor. Para
Indonesian Custom Show alias ICS 2022 untuk pertama kali digelar di Yogyakarta.
Ajang ini berlangsung di gedung Jogja Expo Center akhir pekan kemarin.
Gelaran otomotif ini banyak menarik perhatian para builder dan modifikator yang hobi mengotak-atik kendaraan.
Karena menampilkan 130 motor dan 120 mobil custom karya builder dari berbagai daerah di Indonesia.
Bertema Pride and Nationalism, pameran kali ini diharapkan mampu menjadi wadah.
Untuk mewujudkan kemerdekaan dan kebanggaan bagi para pelaku custom di Indonesia.
Ajang yang melibatkan UMKM ini juga diharapkan mampu meningkatkan pasar modifikasi lokal.
Serta pariwisata dan ekonomi kreatif.
Jadi aku tertarik sama eksterior interiornya aja.
Ingin memperkenalkan otomotif lah sejak dini untuk anak saya.
Saya kan pecinta otomotif juga.
Motor tahun segini, ini motor tahun segini, ini otomotif ini customnya seperti ini.
Di mobil ini bisa diubah-ubah gitu.
Nggak harus standar dari pabrikan, enggak.
Indonesian Custom Show kali ini menampilkan 47 kategori mobil dan 28 kategori motor.
Yang dinilai juri sesuai dengan kriteria yang telah ditentukan.
Ini kita mengusung tema Pride and Nationalism.
Di mana itu ada beberapa hal ya yang mendasari.
Pertama, Indonesia Custom Show ini kan selalu digelar di bulan Agustus.
Di mana kita menjelang memperingati kemerdekaan Indonesia.
Kita ingin membangkitkan semangat-semangat para builder, para moderator.
Untuk mengusung kebanggaan terhadap produk-produk Indonesia.
Selain mendapatkan trofi, dua pemenang kategori mobil dan motor.
Juga akan diberangkatkan ke event SEMA Auto Show di Las Vegas, Nevada, Amerika Serikat tahun depan.
Edo Nurgantara, Bantul, Yogyakarta.